Setelah meluncurkan promo produk UMKM melalui Lapak Ganjar,
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah mempromosikan karya musisi lokal Jawa Tengah.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meluncurkan Lapak Ganjar Musik.
Sebagai wadah promosi lagu-lagu ciptaan musisi Jawa Tengah.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah telah melakukan promosi usaha UMKM melalui Lapak Ganjar.
Yang berlangsung setiap hari Minggu.
Dan kini Lapak Ganjar juga ikut mempromosikan karya musisi lokal Jawa Tengah.
Yang berlangsung setiap hari.
Untuk bisa melakukan promosi, para musisi cukup membuat Instagram Story.
Kemudian menautkannya ke akun @ganjar_pranowo.
Instagram story yang terpilih akan diposting ulang oleh akun @ganjar_pranowo.
Yang memiliki 3,8 juta pengikut.
Lapak Ganjar Musik terinspirasi dari situasi pandemi yang membuat para pelaku seni.
Tidak bisa tampil di panggung.
Akibatnya penghasilan mereka menurun drastis.
Para musisi pun harus beralih ke media digital untuk memasarkan karya-karyanya.
Sebenarnya mereka biar apa bisa berkreasi dan ternyata tadi saya melihat postingan-postingannya.
Ternyata bagus-bagus banget.
Maka saya mau izin kepada mereka, kalau ini bisa kita kumpulkan, kita posting.
Kalau perlu kita albumkan.
Kalau kita albumkan bisa berjalan, harapan kita juga banyak nanti dari label-label.
Yang kemudian bisa mendorong mereka untuk ya lebih produktif, punya nilai ekonomis.
Golek duit halal bagus dan beberapa.
Ketika diluncurkan pada Rabu 8 September lalu.
Lapak Ganjar Musik telah mempromosikan 42 lagu ciptaan musisi Jawa Tengah.
Lewat lapak Ganjar Musik.
Diharapkan publik akan makin mengenal karya musisi Jawa Tengah.
Sehingga penonton channel YouTube para musisi bertambah dan menghasilkan pendapatan.